Vonis atas 7 dari 14 pelaku pemerkosa dan pembunuh YY di Bengkulu.
Presiden Joko Widodo memerintahkan Kapolri, Jaksa Agung dan juga Menhukam.
Untuk segera menuntaskan kasus kejahatan kepada anak.
Presiden menilai kejahatan terhadap anak merupakan kasus luar biasa.
Yang harus ditangani juga secara luar biasa.
Kejahatan seksual terhadap anak.
Kita nyatakan sebagai kejahatan luar biasa.
Karena itu penanganannya harus dengan cara-cara yang juga luar biasa.
Bahwa ini harus ditindaklanjuti dengan cepat.
Dengan ketegasan.
Namun tetap sesuai dengan aturan yang ada.